Dan brandnya itu diakui oleh dunia.
Jadi sudah sangat diperlonggar aturannya.
Atas potensi eskalasi dan dinamika di kawasan selatan perairan Indonesia itu saya kira yang mungkin.
Dan harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Untuk tumbuh makin besar.
Yaitu sekitar 21, hampir 21,5 triliun rupiah.
Keselamatan dari Yesus itu.
Meski takut aku rasa dan lemahlah jiwaku.
Yohanes 15 ayat 19 sebagai berikut.
Sekarang Tuhan, biarkanlah hambamu ini pergi dalam damai sejahtera, sesuai dengan firman-Mu.
Yang dengan tabah dan rajin.
Ia mengerahkan setiap pikiran.
Artinya, air Sungai Mandar sejatinya tak layak dikonsumsi.
Dan yang terakhir adalah memastikan penyampaian informasi.
Roadmap itu sebenarnya bukan domainnya TNI ya.
hanya dia satu satunya allah sungguh baik
Ya, kenaikan UMP 2023 akan diumumkan per provinsi.
Tapi melakukan dialog untuk mengurangi misalkan jumlah jam kerjanya.
Salah satunya di internal kami, news gathering, third party editor.
Di industri pertelevisian tanah air.
Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Dengan taat mempersiapkan bahtera.
Ya, baik Pak. Jadi tidak akan mencapai 13%.